Presiden Republik Indonesia buka suara terkait penangkapan Menteri Sosial Juliari Batubara yang tersandung kasus korupsi bantuan sosial.
Jokowi menyatakan menghormati proses hukum yang dijalankan KPK dan mengingatkan agar semua pejabat negara berhati-hati dalam menggunakan dana milik negara.
Dan berikut ini pernyataan Presiden Jokowi selengkapnya.
Kita menghormati proses hukum yang tengah berjalan di KPK.
Perlu juga saya sampaikan bahwa saya sudah ingatkan sejak awal kepada para menteri Kabinet Indonesia Maju, jangan korupsi.
Sudah sejak awal.
Dan juga terus-menerus.
Saya sampaikan untuk menciptakan sistem yang menutup celah terjadinya korupsi.
Oleh sebab itu juga berulang kali saya mengingatkan ke semua pejabat negara, baik itu menteri, gubernur, bupati, wali kota, dan semua pejabat.
Dalam menggunakan uang dari APBD Kabupaten Kota, APBD Provinsi, dan APBN.
Itu uang rakyat.
Apalagi ini terkait dengan bansos, bantuan sosial dalam rangka penanganan COVID dan pemulihan ekonomi nasional.
Bansos itu sangat dibutuhkan oleh rakyat.
Dan saya tidak akan melindungi yang terlibat korupsi.
Dan kita semuanya percaya KPK bekerja secara transparan, secara terbuka, bekerja secara baik, profesional.
Dan pemerintah akan terus konsisten mendukung upaya pencegahan dan pemberantasan korupsi.
Sementara nanti saya akan menunjuk Menko PMK untuk menjalankan tugas Mensos.